Hujan lebat yang melanda Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan pada Senin malam.
Mengakibatkan ratusan rumah warga di lingkungan Lombok, Kelurahan Bonetua, Kecamatan Masamba,
Kembali terendam banjir.
Hingga Selasa pagi, ketinggian air masih mencapai 2 meter.
Untungnya saat kejadian, seluruh rumah sudah kosong.
Penghuni rumah tersebut masih tinggal di pengungsian sejak banjir bandang melanda pada pekan lalu.
Cuaca buruk yang masih terjadi membuat para pengungsi terus merasa khawatir.
Seorang warga lainnya berhasil menyelamatkan diri saat air setinggi 1,5 meter menggenangi rumahnya.
Ia diselamatkan tetangganya hingga ke pengungsian.
Saya mengungsi di rumahnya tetangga. Oh, mengungsi. Iya, ada sudah masuk di rumah sampai sini.
Oh, di rumahnya ibu.
Dari anu sungai kecil.
Menurut BPBD setempat, genangan air yang melanda permukiman adalah luapan Sungai Masamba.
Karena mengalami pendangkalan akibat sedimen pasir yang terbawa banjir bandang.
Pasca banjir bandang yang ada di Kelurahan Bonetua, tepatnya di lingkungan Lombok sana.
Itu memang semalam akibat curah hujan yang cukup tinggi.
Sehingga luapan air yang datang.
Dari Sungai Masamba karena terjadi pendangkalan.
Tingkat elevasi air sungai lebih tinggi daripada daratan.
Sehingga hujan sedikit pun, jangankan hujan lebat.
Hujan sedikit pun airnya sudah melimpah ke rumah-rumah penduduk.
Hingga Minggu, Basarnas mencatat jumlah korban banjir bandang di Luwu Utara berjumlah 1.592 orang.
Sebanyak 38 jiwa di antaranya meninggal dunia.
Sedangkan 11 korban masih dalam proses pencarian.
Yahya Maulana, Luwu Utara, Sulawesi.